Papa di belakang.
Lain kali langsung cari papa di belakang.
Jangan pernah masuk kamar ini tanpa izin saya.
Kenapa dokter marah banget saya mau masuk ke kamar itu?
Bukan cuma kamar ini.
Semua kamar di rumah ini kamu nggak boleh sembarangan masuk.
Tadi terlalu berlebihan di dalam sana.
Aida kan mau ya maafin Tante?
Aida masih mau kan?
Anggap tante sebagai pengganti almarhumah.
Kasih Tante kesempatan satu kali lagi.
Tante jadi pengganti ibu lagi.
Tapi Ibu nggak akan mungkin tergantikan, Tante.
Ibu Lila tetap satu-satunya ibu kandung Aida.
Ibu Lila tetap ibu yang paling Aida sayang.
Itu nggak mungkin tergantikan, Tante.
Tante ngerti, Tante ngerti sayang.
Kamu jangan sedih lagi.
Kita lupain aja semua pertengkaran di dalam tadi.
Makasih ya, Tante.
Ini Om Surya.
Om ngerasa kangen aja sama kamu.
Om pengen sekali nyicipin makanan kamu lagi.
Kalau gitu biar besok aja saya datang ke rumah Om.
Kamu mau datang?
Iya, sampai besok, Om.
Itu Pak Surya.
Mau apa dia sama kamu besok?
Ayo kasih tahu tante.
Tante Nena nggak boleh tahu kalau orang yang nelfon aku tadi adalah Om Surya.
Nanti Tante Nena pasti akan marah banget dan berusaha nyari Om Surya.
Aku nggak mau Om Surya kenapa-napa.
Enggak, tante ini.
Langganan warungnya Aida biasanya.
Biasanya dia datang.
langganan warungnya aida biasanya

Minta dianterin pesanan sama dibuatin masakan.
Soalnya dia lagi sakit.
Aku jadi bohongin Tante.
Aku nggak mau Tante ribut sama Om Surya.
tante ribut sama om surya
Aida udah sampai, Om.
Kamu ini lancang banget ya.
Jangan masuk-masuk sembarangan ke rumah orang kayak begini.
Saya dari tadi udah manggil-manggil.
Tapi nggak ada yang nyaut.
Terus begitu saya masuk, saya lihat pintunya terbuka.
Papa di belakang.
Dan ingat, lain kali langsung cari papa di belakang.
Jangan pernah masuk kamar ini tanpa izin saya.
Kenapa dokter marah banget?
Saya mau masuk ke kamar itu.
Bukan cuma kamar ini.
Semua kamar di rumah ini.
Kamu nggak boleh sembarangan masuk.
Tapi kenapa dokter marah banget?
Saya mau masuk ke kamar itu.
Bukan cuma kamar ini.
Semua kamar di rumah ini.
Kamu nggak boleh sembarangan masuk.
Ada apa?
Kamu beneran datang?
Iya, Om kan mau masak sama Om hari ini.
Kalau begitu, sekarang kita ke dapur ya.
Om udah siapkan bahan-bahan untuk kamu masak semua.
Panas juga ya.
Ya ampun Om, ya iyalah.
Ini kan masih mendidih.
Lagian Om gimana sih bukannya pakai sendok?
Atau ini ada centongnya, ditiup dulu baru ditaruh tangan.
Kamu ini galak juga ya.
Sebenarnya ada yang.
Mau saya tanyain.
Soal kamar yang tadi.
Yang nggak sengaja saya masukin itu.
Itu sebenarnya kamar siapa ya, Om?
Kamar itu adalah.
Kamar yang disiapkan oleh Panji untuk tunangannya Meida.
Kadang juga Om sedih.
Melihat Panji selalu mengurung diri di kamar itu.
Panji belum bisa melupakan kepergian Meida.
Om juga berharap.
Panji bisa mengikhlaskan kepergian Meida.
Ya, mungkin suatu hari nanti.
Ada seorang gadis yang bisa mengobati luka Panji.
Kadang Om suka menghayal.
Kalau gadis itu adalah.
Gadis itu adalah kamu.
Om juga nggak keberatan.
Biar aku simpan di sini.
Bersama semua kenangan tentang kamu.
Tapi saya betul-betul yakin.
Kalau itu kain pembungkus bayi saya.
Dia memang ibunya Aida yang sebenarnya.
Karena sebenarnya kan.
Aida memang bukan anaknya Lila.
Coba aku tanya-tanya saja sama dia.
Sebelumnya saya minta maaf, Bu.
Gara-gara saya mengeluarkan kain pembungkus bayi itu.
Terjadi kesalahpahaman antara Ibu Nena, Aida, dan Pak Firman.
Kain itu yang dipakai oleh bayi saya.
Ketika dia diculik.
Saya ingat betul itu kain saya.
Tapi kain pembungkus itu bisa saja sama, Bu.
Belum tentu Aida itu anak ibu.
Umur anak ibu.
Sama dengan Aida.
Mereka seumuran, Bu.
Hanya beda beberapa hari.